Ditanyakan ke PSI, tanyakan ke Kaesang, sudah dewasa, sudah punya keluarga, sudah punya istri.
Masa ditanyakan ke bapaknya terus.
Enggak, saya di dalam keluarga saya sudah terbiasa seperti itu.
Bahwa kalau sudah berkeluarga, sudah pagi, sudah punya istri, sudah punya rumah sendiri.
Ya, harus tanggung jawab, harus mandiri.
Apa yang sudah diputuskan pasti sudah dihitung, baik buruknya dihitung risikonya.
Kaesangnya ada konsultasi ke Bapak nggak?
Ya, minta doa restu orang tua ya, saya restui.
Pesan dari Bapak untuk Kaesang apa, Pak?
Nggak ada, udah gede kebanyakan pesan. Satu lagi, Pak.